Di Tiongkok merasa kelaparan dan mencuri seekor ayam. Ia membungkusnya dengan beberapa helai daun teratai dan lumpur agar tidak ketahuan.
Setelah dipanggang, ternyata ayam itu menjadi lezat dan wangi semerbak.
Sejak itulah ayam pengemis dikenal di Hangzhou, Tiongkok.
Karangan Jin Yong yang terbit pada 1950.
Berbeda dari aslinya yang dibalut tanah liat,
Di Jakarta, saya menemukan chicken burger daun lotus.
yang dibalut garam.
Oke, kita coba bungkus ya.
Sarung tangan dulu.
Iya, 800 gram.
Ini sedikit besar.
Dua helai daun teratai berukuran sekitar 50 cm direbus terlebih dahulu.
Nah, nextnya habis ini setelah dibungkus.
Habis ini kita siapin dulu garam sama telur.
oh ini yang nanti jadi pemungkus kuat
Iya.
jadi pemungkus kuat
jadi pemungkus kuat
jadi pemungkus kuat
Pembungkus ini.
Iya, luarnya.
Lapisan luar ayam pengemis dibalut campuran garam dan telur.
Tak butuh waktu lama untuk membalut ayam dengan garam.
Setelah terbalut sempurna, ayam pengemis siap dipanggang di dalam oven.
Dengan suhu 230.

Proses pemanggangan memakan waktu 4.
Udah jadi. Udah jadi.
Mana dia hasilnya?
Warnanya seperti gold gold gitu ya.
Wangi banget.
Saya tak langsung.
saya tak lama
Ada menu lain yang juga dibungkus daun teratai.
Ini dibungkus, diikatnya pakai apa?
Ini pakai tali.
Masih ada di teratainya.
Iya, dari Tate juga.
Semua berfungsi ya.
Kalau untuk Chinese food itu batangnya dipakai, bijinya dipakai, bunganya dipakai, sampai daun-daun dan ininya pun juga jadi pengikatnya pun semua teratai. Daun, dari iya. Iya, biji dipakai, bunganya dipakai, teratainya iya. Iya.
Pengamat budaya Tionghoa Agni Malagina mengatakan teratai memiliki makna filosofis bagi masyarakat Tionghoa.
Bunga teratai ini merupakan representasi dari kesucian, kemudian kemurnian, kemudian kesetiaan, dan juga ini merupakan representasi bentuk kebangkitan spiritual.
Kemudian juga ada yang menyebutkan tentang reinkarnasi.
Dan identik dengan bunga yang selalu dipegang sebagai ikon Dewi Kwan Im.
Tak hanya menjadi simbol syarat akan makna dalam kehidupan, teratai bagi masyarakat Tionghoa telah lama dijadikan bahan pengobatan.
Memang sudah jauh banget terekam ya dalam catatan-catatan kekaisaran di Tiongkok.
Ini menarik karena sebegitu simbol bunga teratai ini kuat ya dalam kebudayaan mereka.
Mereka kemudian juga menggunakan terate sebagai bahan makanan dan dipercaya tentunya sebagai booster untuk imun, untuk kesehatan, menjaga kesehatan, dan seterusnya.
Dari mana asalnya? Nah, dari sebuah kitab yang berjudul Senung Pencau atau Kitab Obat Senung.
Penyajian ayam pengemis dilengkapi palu.
Sebuah perkakas yang dimaksudkan untuk memecahkan gundukan garam.
Yang sudah mengeras.
Ini berarti dipukul untuk bukanya?
Ini sama ya.
Ini yang di bawah.
Satu, dua. Gini.
Oh, keras ya?

tak hanya karena dipercaya tapi juga karena dipercaya
Langsung menyeruak.
Tak hanya karena daun lotus yang membungkusnya,
Ayam pengemis ini telah lebih dulu dibumbui teh jasmine.
Kebayangkan wanginya gimana?
Begitu pula dengan nasi ketan daging sapi yang dibungkus lotus ini.
Aroma daun lotus pada ayam pengemis relatif lebih mild atau lembut.
tidak semenyengat dengan air
Tidak semenyengat dan seasam bila dibandingkan daun jeruk atau daun pisang.
Kalau dilihat dari tekstur dagingnya ini kan sudah sebelumnya diungkep terlebih dahulu.
Sudah pasti diberi bumbu.
Nah, menjadi semakin lengkap karena daun lotusnya ini ngasih wangi, aroma.
Tajam banget aroma lotusnya itu yang bikin selera langsung tergugah dibuatnya.
Meski sedikit dimodifikasi, otentisitas rasa ayam pengemis masih terjaga.
Daun lotus masih dipertahankan sebagai buah tradisi masyarakat Tionghoa dalam menjaga khasanah kuliner.
Roni Satria, Septiadi Pradana, Jakarta.